Hari Anak Nasional diperingati setiap 23 Juli untuk menyambut Hari Anak Nasional.
Sahabat Anak atau Yayasan Perlindungan Anak mengadakan Jambore Sahabat Anak.
Ya, jadi tadi yang tidak keluar kota bisa untuk mengantarkan anaknya ke tempat ini ya.
Karena pada Jambore akan berlangsung pada 22 hingga 23 Juli 2017 ini.
Sahabat Anak mengangkat isu hak anak untuk mendapatkan perlindungan.
Dengan tema Keluargaku Perlindunganku.
Koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan di bumi perkemahan.
Ragunan, Jakarta Selatan siap melaporkan.
Selamat pagi Victor, apa saja acara di sana sejauh ini?
Ya, selamat pagi Lady dan Yudi.
Betul sekali, saat ini saya berada di bumi perkemahan Ragunan, Jakarta Selatan.
Karena di sini ada hari spesial yang akan diikuti oleh 800 anak-anak.
Mereka ini berusia antara anak usia sekolah dasar sampai dengan sekolah menengah pertama.
Dan mereka adalah anak-anak kaum marginal.
Di mana sebagian besar di antaranya adalah kaum anak jalanan.
Kemudian mereka juga adalah dari keluarga prasejahtera.
Dan juga keluarga yang juga kalau kita sebutkan populer sekali dengan nama anak gerobak.
Mereka akan berkumpul di sini dan mereka adalah anak-anak yang berasal dari wilayah DKI Jakarta dan sekitarnya.
Atau di Jabodetabek begitu.
Kalau Anda melihat suasananya, Lady dan Yudi di sini.
Memang sejak pukul 5 pagi tadi sudah banyak sekali anak yang datang ke bumi perkemahan ini.
Kalau Anda lihat sekarang, ini adalah salah satu kelompok anak mereka yang baru saja.
Tiba dari daerah asal mereka.
Setiap kelompok, Lady dan Yudi, ini mereka dinamai dengan nama-nama kota di seluruh Indonesia.
Ini dalam rangka memperingati Hari Anak Nasional yang akan jatuh pada tanggal 23 Juli besok begitu.
Kalau jambore biasanya memang dilakukan oleh pramuka begitu.
Dan dilakukan perkemahan dengan anggota Pramuka kali ini memang cukup berbeda.
Karena di sini bukan pramuka yang akan melakukan jambore, namun anak-anak ini.
Untuk memperingati Hari Anak Nasional.
Seperti yang saya ceritakan tadi.
Nah, memang Jambore Sahabat Anak ini digelar oleh sebuah yayasan.
Di mana yayasan ini bernama Yayasan Komunitas Sahabat Anak.
Dan ini adalah Jambore yang ke-21 yang pernah digelar rutin oleh mereka.
Tujuannya adalah untuk mengingatkan kembali kepada masyarakat.
Agar anak-anak selalu dilindungi.
Dan karena mereka juga berhak mendapatkan perlindungan, pendidikan.
Dan juga rasa keadilan sosial di kehidupan masyarakat.
Nah, untuk mengetahui secara pasti seperti
Apa sih konsepnya Jambore ini dan apa saja yang akan dilakukan dalam Jambore ini?
Sudah ada ketua panitia pelaksana yang ada di sini, ada Saskia.
Selamat pagi, Saskia.
Saskia mau tanya, Jambore Sahabat Anak ke-21 yang sekarang digelar 2 hari.
Akan melakukan aktivitas apa saja anak-anak ini?
Oh, jadi selama 2 hari 1 malam ini anak-anak akan banyak aktivitas.
Bermain sih intinya gitu, mereka akan bermain dengan para volunteer.
Dengan kakak-kakak pendamping dan juga teman-temannya.
Jadi semuanya kan karena pendamping ini volunteer.
Jadi gimana mereka bisa bermain dengan bebas dengan para sahabatnya mereka, itu sih.
Tujuan utamanya apa nih?
Kalau tujuan utamanya sendiri sih di Jambore ini.
Ini kan sebenarnya kayak puncak dari rangkaian kampanye Sahabat Anak selama tahun 2017.
Jadi dari kita mulai campaign ke keluarga, sekarang kita mulai campaign ke anak-anaknya.
Jadi anak-anak ini memang kita pengen menyadarkan mereka bahwa mereka itu punya hak.
Dan mereka bisa menyuarakan hak mereka untuk mendapatkan perlindungan.
Dan kita juga pengen menyadarkan.
Dan kita pengen mengajak masyarakat.
Terutama kakak-kakak pendamping, volunteer, dan juga publik.
Untuk bisa turut menjadi bagian dari perlindungan anak itu sendiri.
Baik, terima kasih banyak. Sukses selama 2 hari ini berarti ya.
Silahkan bertugas, Mbak Saskia.
Nah, itu salah satu tujuannya.
Karena memang seperti yang diceritakan tadi bahwa kegiatannya ada banyak sekali.
Yang pertama nanti ada pembukaan pukul 7 pagi.
Kemudian juga nanti ada perkenalan, kemudian ada permainan atau games.
Kemudian mereka akan melakukan kegiatan menghias tenda.
Mereka akan menginap di bumi perkemahan ini selama satu malam.
Sampai besok puncak perayaan atau peringatan Hari Anak Nasional.
Sekedar mengingatkan saja, Lady dan Yudi,
Sebenarnya kegiatan seperti ini bagus sekali.
Karena bisa mengingatkan kembali kepada masyarakat bahwa anak-anak di Indonesia.
Mendapatkan hak yang sama seperti masyarakat lainnya untuk mendapatkan perlindungan.
Seperti yang tertera pada Undang-Undang Pasal 13 Nomor 23 Tahun 2000.
Tentang perlindungan anak.
Di mana setiap anak selama dalam pengasuhan baik oleh wali, orang tua,
Maupun siapa pun yang secara formal.
Mengasuhnya ini berhak melindungi mereka dari kekerasan seksual.
Kekerasan fisik, ketidakadilan.
Agar mereka juga mendapatkan pendidikan yang layak.
Iya, Victor, terima kasih.
Pasti anak-anak senang ya ketemu dengan Kakak Victor ya.
Semangat sekali pagi hari ini.
Ya, Victor, selamat bertugas kembali.